Sebagai peserta defile pasukan jalan kaki terakhir adalah.
Siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.